Kayaknya lebih seru kalau aku samperin suami Tiana.
Gimana ini, gue juga bingung.
Halo Susan, sekarang juga lo datang ke GOR.
Ini demi nama baik sekolah kita.
Itu tadi tuh dari Yasmin, Bob.
Katanya tuh mereka kekurangan pemain cewek buat pertandingan turnamen voli.
Berarti sekarang Susan dibutuhkan banget nih.
Waduh, makan kawat kena kedongdong.
Aduh, Beb, gimana nih? Mana belum jalan lagi, Beb.
Bang, dari tadi Cibubur Cibubur mulu.
Gua curiga nih dari ngomong Cinasi sampai jadi Cibubur.
Nggak jalan-jalan nih angkot nih.
Gue gak bakalan jalan kalau belum penuh.
Jangan jualan di pinggir jalan.
Nanti bisa ketipuk batu.
Ini angkot cepetan jalan.
Saya udah dikejar waktu.
Ayo Bang, ntar tahan aja tuh.
Bang, aduh. Saya mah sebenarnya kendaraan punya, Bang, mobil, Bang.
Tapi di game PS, Bang, banyak loh.
Cuma kalau misalnya di dunia nyata saya nggak punya, Bang.
Tim inti kita kurang satu orang.
Kita gak bakal bisa main kalau pemainnya kurang kayak gini.
Lagian ya si Karin.
Gak bertanggung jawab banget sih jadi orang.
Karin itu lagi kena musibah.
Sebagai teman harusnya kita prihatin.
Udah dong, udah.
Si Susan kan juga udah bilang dia mau datang buat gantiin Karin.
Kenapa sih masih berantem aja?
Ya udah deh.
Mudah-mudahan si Susan datangnya nggak telat.
Udah siap semuanya, kita mulai.
Sepertinya tim dari SMA 712 kurang satu orang, Pak.
Kepada tim SMA dari 712, itu pesertanya satu lagi ke mana ya?
Aduh, gimana nih?
Tim SMA 712, 5 menit lagi kalian belum siap.
Tim kalian didiskualifikasi.
Aku mohon jangan sampai Wulan gak jadi tanding.
Jangan sampai mereka didiskualifikasi ya Allah.
Gimana? Pemain kalian sudah datang?
Waktu kalian tinggal 2 menit lagi.
Kalau teman kalian tidak datang, terpaksa tim kalian kita diskualifikasi.
Guys, gue datang.
Baik, karena pemain kalian sudah lengkap, kita mulai permainan.
Akhirnya mereka siap juga ya.
Baik, pemain sudah lengkap ya.
Oke, sekarang kita kumpul.
Perkenalkan, nama saya Bayu, saya wasit di sini.
Semoga kedua tim bisa bermain dengan lancar dan bisa menjunjung sportivitas.
Kok pemanas seragam kah? Iya.
Baju seragam gua yang olahraga masih dicuci.
Ngeringin pakaiannya susah.
Mama gue harus nunggu angin puyuh dulu baru dingin.
Sekarang tuh gue pakai kemeja kan.
Kayak sales apartemen.
Baik, kalau semuanya sudah siap kita bisa mulai ya.
Pertandingan bola voli putri antar SMA, yaitu sekarang dari SMA 712 dan SMA 521, bisa segera dimulai. Man, tangan lo udah gak
Maksud lo apaan? Gak usah bohong lah sama gue.
Katanya.
Dia gak mau deket-deket lagi sama lo.
Ya nggak ada apa-apa sih, cuma salah paham kecil doang.
Kalau misalkan setelah ini gue gak deketin Wulan gimana?
Ya, kalau Wulan maunya sama lo ya, gue bisa apa?
Ku ingin jadi alasan di balik tawamu, bukan menjadi debu yang merebakkan air matamu.
Bidadariku, berikanlah sedikit waktu. Akan kubuktikan padamu, rasaku tak pernah ingin menipu.
Jangan buat asaku menjadi patah.
Kenapa laki-laki itu ada di sini sih?
Gimana kalau papa sampai tahu hubungan dia sama mama?
Lo tuh gimana sih?
Makanya Lan, fokus.
Eh, kembali ke posisi masing-masing.
Eh, Wulan, kenapa sih komennya kayak gitu?
Udah dulu semua pukulannya. Main seperti fokus kurang.
Wulan jangan ragu-ragu, takis aja.
Ada yang aneh.
Muka Wulan kok kayak orang ketakutan gitu.
Loh, ngapain dia datang ke sini?
Gawat, bisa bikin keributan dia di sini.
Kenapa permainan Wulan jadi berantakan gini?
Ya Allah, apa jangan-jangan Wulan dari tadi nggak konsen karena lihat Mas Gunawan?
Kayaknya lebih seru kalau aku samperin suami Tiana.